Memasuki hari kelima, total korban meninggal dunia akibat bencana banjir bandang di Kabupaten Garut menjadi 33 orang.
Sementara proses pencarian korban hilang masih terus dilakukan.
Jumlah korban meninggal akibat bencana banjir bandang di Kabupaten Garut, Jawa Barat sampai dengan hari kelima masa tanggap darurat mencapai 33 orang.
Seluruh korban meninggal sudah diidentifikasi oleh tim DVI Polda Jawa Barat di Rumah Sakit Guntur yang menjadi rujukan penanganan korban banjir bandang.
Sementara itu, dari data Korem 062 Tarumanegara, tercatat masih ada laporan 22 orang hilang yang harus dicari.
Proses pencarian dilakukan di sejumlah titik di Kabupaten Garut yang terkena dampak parah.
Luas wilayah pencarian juga diperluas hingga Kabupaten Sumedang di sepanjang hilir Sungai Cimanuk.
Yang mengalir ke Waduk Jati Gede.
Proses pencarian korban hilang akibat banjir bandang di Garut, Jawa Barat terus dilakukan.
Memasuki hari kelima, pencarian difokuskan dengan menyusuri sungai hingga Waduk Jati Gede.
Minggu pagi, total korban tewas sudah mencapai 33 orang, dua di antaranya belum diidentifikasi.
Proses pencarian korban hilang banjir bandang luapan Sungai Cimanuk di Garut, Jawa Barat.
Pencarian pada hari Minggu ini difokuskan di sepanjang Sungai Cimanuk hingga Waduk Jatigede, Sumedang.
Alasannya karena dua jenazah terakhir sudah ditemukan di kawasan Waduk Jati Gede.
Yang berjarak hampir 80 km dari titik banjir bandang.
Selain menggunakan alat berat, tenaga manusia juga disiapkan untuk mencari korban.
Berdasarkan data dari Posko Kostrad Minggu pagi, jumlah korban tewas terus bertambah menjadi 33 orang.
Dua orang di antaranya belum diidentifikasi.
Karena kondisinya sudah mulai rusak hingga sulit dikenali.
Sejauh ini korban hilang yang masih dicari berjumlah 22 orang.
Laki-laki serta 12 perempuan yang terdiri dari anak-anak dan orang dewasa.
Masa tanggap darurat sendiri masih terus diberlakukan hingga hari Selasa.
Deden Rahadian, Garut.
Ratusan kepala keluarga harus kehilangan rumah akibat banjir bandang di Garut, Jawa Barat.
Meski disediakan rumah susun, sebagian menolak.
Harus membayar sewa.
Pemerintah Garut mencatat 268 kepala keluarga kehilangan rumah akibat disapu banjir bandang.
Pemerintah Garut menyediakan rumah susun Bayombong.
Namun rumah susun Bayombong hanya memiliki 98 ruangan.
Bupati Garut menyebut rumah susun bisa dihuni korban banjir bandang secara gratis selama 1 tahun.
Namun sebagian besar warga menolak pindah ke rumah susun.
Tapi bayar gitu? Iya.
Nggak tahu kalau bayar.
Ya kalau gratis memang.
Ini Bu, udah dapat fasilitas apa aja di sini?
Ada selimut, ada mukena udah dikasih.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Anissa Pagi di Rusunawa Desa Mangkurakyat, Garut, Jawa Barat saat ini.
Anissa, dari yang Anda pantau di sana.
Seperti apa kondisi pengungsian bagi warga korban banjir bandang di sana?
Dan apa yang paling mereka butuhkan?
Sendiri tentang rusunawa yang lah Kementerian PU diberikan kurang mampu begitu untuk ditempati, namun memang 2 tahun belakang.
Ini sebenarnya Rusunawa ini.
selama ini ada pengungsian beragam gitu karena
Bandang ini, kemudian Rusunawa ini akhirnya dapat dipergunakan oleh para pengungsi. Dan memang setelah saya berbincang-bincang dengan camat, beliau menyatakan bahwa setelah adanya bencana atau maksud saya satu hari setelah pasca bencana ini langsung semua penting di sini, dan oleh karena Rusunawa ini dapat langsung berguna untuk melihat sedikit kegiatan di sini.
Anda dapat melihat di sebelah sini memang ada beberapa perbaikan yang dilakukan karena memang ini adalah bangunan yang tidak terpakai selama lebih dari 2 tahun, maka tentunya ada sedikit dilakukan dan ini dilakukan pada.
Baik, kami mohon maaf karena terjadi gangguan komunikasi dengan produser lapangan CNN Indonesia Anissa Pagih di Garut, Jawa Barat. Mengatakan untuk
Kita ke informasi selanjutnya. Bantuan untuk korban banjir bandang di Sumedang, Jawa Barat terus mengalir dari berbagai pihak. Namun pendistribusiannya masih belum merata. Hingga saat ini sejumlah lokasi masih belum menerima bantuan.